Kamu nggak apa-apa, Lia. Kamu nggak apa-apa. Jadi Lia adalah anak kamu. Jawab, Ranti. Lia.

Ada maksud apa lagi sih ini anak?
Atau jangan-jangan dia mau jahatin Lia lagi.
Yudri, jalan. Ada Lianya loh.
Tuh cepet, Din lagi nungguin.
Tapi awas ya, sampai lu punya rencana yang nggak bener.
Sini dong duduknya.
Kok jauh-jauh banget sih?
Gue gak punya rabies kok.
Lu bilang kita mau ketemu sama Lia. Mana Lia?
Mana ya? Udah janjian kok.
Hirup udara segar dulu.
Mumpung Non Belindanya tidak
Ngapain sih dia bebasin Lia?
Eh, tunggu dulu.
Mumpung si Lia keluar.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ri, mata gue sakit banget.

bisa tukar kalo aku kita bersama sama p
Aku.
Banget ya. Kenapa gue gak rela banget?
Enggak apa-apa.
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Gini loh.
Daripada lo itu suka nangis gak jelas.
Gitu. Ya, gue jelas.
Gue jelas lebih sayang sama lo daripada Gilang, ya kan?
Gue tahu sih lo gak pernah suka sama gue.
Tapi kan kalau lo kasih kesempatan gue, siapa tahu.
Lo mau gak kasih kesempatan gue?
Masukin sini. Cepetan! Jangan.
Jadi pemalas kamu. Ayo buruan. Nih, satu lagi.
Jangan loyo.
nih satu lagi angkat di atas
Kamu lihat sendiri kan?
Kalau aku mampu melakukan apa saja.
Termasuk menyiksa perempuan kotor yang kamu puja-puja itu.
Keterlaluan kamu, Grit. Keterlaluan!
Kalau kamu mau aku berhenti menyiksa.
Hanya dengan satu syarat.
Kamu harus nurut sama aku.
Kepala aku pusing.
Iya, Jang. Sabar ya.
Bentar lagi juga aku udah jalan kok.
Ini kesempatan aku untuk cari kabar tentang Ratu.

Pak.
Jadi ini tempatnya.
Aku harus cari Ranti.
Di sini nggak boleh nyantai.
Tapi saya nggak kuat.
Pak, jangan sakitin ibu saya, Pak.
Lia anaknya Ranti.
Eh, muka.
lihat hatinya itu anak mega
Cepatkan.
Cepat.
saya tetap fingers hasil
Kamu pasti datang kemari begitu ada kesempatan.
Tapi untung kamu punya istri yang baik.
Yang bersedia jauh datang kemari hanya untuk menjemput suaminya.
Begitu sampai rumah, aku akan pijitin kamu.
Karena aku tahu kamu pasti lelah sudah datang kemari.
Yos, atau kamu mau aku makin membuat Ranti lebih menderita?
Hmm?
jenis selama ini kamu sudah tahu si om yos
Om Yos. Ibu kenal di mana?
Ibu mohon kamu pergi dari sini.
Lia minta ibu jelasin dulu semuanya.
Kenapa Ibu bisa kenal sama Om Yos?
Lia, jangan keras kepala.
Pergi dari sini, Lia.
Ya pergi dari sini.
Kalau mereka tahu kamu di sini.
Ibu akan semakin disiksa.